Gue bakal lebih nekat buat nagih janji lo.
Akhirnya nelfon gue juga ya, Sa.
Berani-beraninya Anda telepon Elsa.
Bukannya nomor Anda udah di blok?
Iya, gue tau kok.
Eh, Anda itu masih punya rasa malu gak sih?
Masih punya harga diri gak?
Makasih banyak ya, Ma.
Itu berkah yang paling luar biasa dari Allah.
Aku bisa berkumpul di sini.
Bareng sama keluarga.
Selamat pagi, Pak Randy.
Kami ingin mengabarkan bahwa surat izin untuk pembongkaran makam almarhum Roy.
Itu sudah keluar, Pak.
Silakan ambil surat izinnya kemari ya, Pak ya.
Ah, baik, Pak.
Terima kasih untuk informasinya.
Dan saya akan segera ke sana.
Sama-sama, Pak Randy ya.
Nin, saya antar kamu ke kampus dulu ya.
Ini Pak, saya mau ngabarin soal pembongkaran makam yang sudah disetujui, Pak.
Bapak diminta untuk mengambil surat izinnya.
Dan briefing dengan para tukang gali, Pak.
Nanti saya juga akan ke sana untuk menemani Bapak.
Iya, secepatnya saya ke sana.
Ya ke mana lagi lah selain ke kantor nih.
Siap, Pak.
Saya.
Ini pasti Ricky.
Astaga, dia pakai nomor siapa coba?
andi urus durasi
ke pintu tinggal
Aku nggak kenal nomornya, sayang.
Yaudah aku telepon.
Aduh, kalau Nino tahu itu dari Ricky.
Pasti dia bakal marah lagi ke gue.
Akhirnya lo nelfon gue juga, Sa.
Gue bakal lebih nekat buat nagih janji lo.
Akhirnya nelfon gue juga ya, Sa.
Berani-beraninya Anda telepon Elsa.
Bukannya nomor Anda udah di blok?
Iya, gue tau kok.
Eh, Anda itu masih punya rasa malu gak sih?
Masih punya harga diri gak?
Yang Anda telepon adalah perempuan yang sudah bersuami.
Gue gak ada urusan sama lo.
Lama-lama kurang ajar sekali ini Ricky.
Karena ulah Ricky itu nekat banget sekarang.
Udahlah, kamu jangan marah-marah.
Kamu kan lagi puasa.
Jangan pernah kamu angkat.
Kalau sampai dia nekat datang ke rumah ini.
Kamu kunci pintu.
Bilang sama mama.
jangan kamu diam diam
Ya udah, aku berangkat kerja.
Semangat sayang kerjanya.
Jangan lupa kata-kataku.
Nekat banget tuh orang.
Ini gimana caranya buat ngadepin Ricky?
Dia nagih janjinya besok lagi.
Kalau nanti di koridor ketemu Ricky.
Bukannya kamu itu mau kerja?
Kok masih ada di sini?
Aku bisa minta tolong mama gak?
Mama tolong awasin ke depannya.
Kalau ada Ricky atau enggaknya, kabarin aku.
Ya udah kamu tunggu dulu di sini ya.
Mama ke sana sekarang.
Nih ibu-ibu kenapa SKSD banget sama gue?
Hampir aja Randy ketemu Ricky.
Untung kamu tadi nyuruh mama ke depan.
Kalau enggak, kamu bisa kepergok sama Ricky.
Terus gimana sekarang?
Ya udah kalau gitu.
Aku langsung pergi ke kantor aja.
Ya udah kalau begitu.
Gimana kalau Ricky ketemu Randy di lobi?
Gue lupa lagi bawa headset.
Gak asik banget mau jogging ngedenger lagu.
Untung ada mama yang bantuin.
Ada untungnya juga ya.
Mama belum pulang ke Surabaya.